Ya ampun, dia udah mau kembali ke sini.
Bagaimana sih mundur?
Kok nggak lihat-lihat?
Barangan banget, maaf.
Gue udah keliling tapi nggak ketemu juga.
Semoga nggak ada apa-apa ya.
Bapak kenapa kok kayaknya ketakutan gitu?
Lagi dikejar orang.
Buat apa kamu tanya-tanya?
Gak ada urusannya sama kamu.
Lagian siapa yang ketakutan?
Saya cuma lagi buru-buru.
Saya ada urusan.
padahal saya juga lagi buru buru
Kalau dia ke arah sana bisa-bisa ketahuan.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Saya baru ingat.
Kamu itu kenal dengan gadis yang bernama Zaira?
Bapak ngeliat dia?
Kebetulan saya tadi lihat dia kebingungan.
Ke arah sana.
Sebelum dia hilang.
Makasih ya, Pak.
Makasih, Pak.
Mas bisa kan dengar suara Aini?
Mendingan kita tunggu di luar aja yuk.
Ngeliat nih perempuan cengeng banget.
Jadi kalau kita udah laporin ke polisi, kan ketahuan tuh siapa pelakunya.
Dan pas papa bangun, papa tahu kalau kita yang udah ngerjain itu semua.
Dan kita akan dilihat lebih sama papa daripada mereka-mereka itu.
Mama setuju sekali. Kamu benar-benar luar biasa.
Ayo, kita bawa kunci itu ke kantor polisi.
Mereka nggak boleh ke polisi.
Aku harus bertindak.
Masalah ini nggak boleh sampai ke polisi.
Mah, kok digantungin di handphone aku sih?
Nanti kalau aku sial gimana?
Udahlah, biarin aja.
Kamu ini kan orang yang sangat ceroboh.
Gak ada barang bukti buat bawa ke kantor polisi.
Ya udahlah, aku ke toilet dulu ya.
Aku titip dompet sama handphone aku ya, Ma.
Mbak, mbak, mbak.
Ice lemon tea satu ya.
Tolong ya, Mbak.
Bentar ya, Bu.
Aku harus ambil gantungan kunci itu sekarang.
Ya ampun, dia.
Udah mau kembali ke sini. Bagaimana sih, mundur? Kok nggak lihat-lihat? Bu, saya minta maaf.
Lo
Aku
Tolong!
aku di sini mas
Arman! Arman, aku di sini, Mas.
Iya, Non.
Tungguin, Ron.
Arman! Aku di sini, Man!
Man, bukain pintunya, Man. Ya, Non, bentar ya, Non. Non. Non. Man.
Iya, Mas. Cepetan.